Anda mungkin sudah sering mendengar kopi luwak, salah satu minuman favorit yang terbuat dari biji kopi luwak.
Namun tahukah Anda jika hewan luwak atau musang ternyata sangat mengasihkan jika dijadikan peliharaan dan teman bermain.
Nah, bagaimana serunya memelihara dan bermain bersama luwak? Berikut liputannya.
Adalah Sofian, warga Kelurahan Mimbaan, Situbondo yang memiliki hobi unik, yakni memelihara luwak atau musang, hewan yang selama ini dikenal sebagai penghasil kopi termahal di dunia.
Sofian sudah cukup lama memelihara Ciko, hewan luwak peliharaannya.
Ke mana pun pergi, Sofian selalu membawa Ciko.
Luwak betina yang masih berusia 5 bulan ini seolah sudah mengerti keinginan sang majikan.
Luwak ini pun bermanja-manja setiap kali berada di dekat Sofian, termasuk suka menciumi wajah majikannya tersebut.
Apa alasan Sofian memilih memelihara luwak?
Jawabannya adalah selain mudah perawatannya, ternyata luwak masuk kategori hewan penurut.
Makanannya pun bisa beragam dan tidak pernah memilih.
Selain buah pisang sebagai makanan utamanya, Ciko juga gemar mengkonsumsi pentol bakso, minum susu, hingga makan biskuit.
Berapa bulan, Mas, usianya ini, Mas?
Terus bisa apa saja ini, Mas?
Saya cuma butuh proses kalau yang lain.
Ini ke mana saja ikut, Mas?
Setahuku wis sering ikut ini.
Untuk perawatan luwak tidaklah terlalu sulit.
Selain memperhatikan asupan gizi dan makanannya, Sofian juga selalu menjaga Ciko agar tidak stres.
Salah satunya dengan mengajak luwak piaraannya ini bermain ke sejumlah tempat keramaian setiap hari. Tidak lupa, untuk menjaga agar badan dan bulunya bersih dan halus, Sofian memandikan Ciko pagi dan sore. Karena jika